Udara di dataran tinggi Dieng, Jawa Tengah kembali di bawah 0 derajat Celcius.
Pada Selasa 6 Agustus lalu, suhu di Dieng bahkan tercatat mencapai minus 11 derajat Celcius hingga menyebabkan embun es di sana.
Kejadian embun es kali ini serupa dengan yang terjadi pada tahun lalu.
Kala itu, masyarakat juga dihebohkan dengan munculnya salju atau embun es yang menempel pada rumput serta juga dedaunan di kawasan dataran tinggi Dieng.
Pada Selasa 6 Agustus lalu, suhu udara di dataran tinggi Dieng, Jawa Tengah tercatat mencapai minus 11 derajat Celcius.
Dilansir laman detik.com, suhu udara tersebut berdasarkan termometer Candi Arjuna Dataran Tinggi Dieng.
Embun es muncul di permukiman warga dan kebun kentang di kawasan Candi Arjuna.
Ini bukan pertama kalinya fenomena suhu dingin ekstrim melanda dataran tinggi Dieng.
Pada Senin 5 Agustus lalu, suhu udara di Candi Arjuna mencapai minus 10,5 derajat Celcius.
Sementara pada bulan Juni lalu, suhu udara di Dieng mencapai minus 9 derajat Celcius.
Tak hanya pada musim kemarau tahun ini, fenomena serupa juga terjadi pada musim kemarau tahun lalu. Update bro.
Salah satunya pada Agustus 2018 lalu, di mana penurunan suhu yang cukup drastis hingga minus 2 derajat Celcius juga memunculkan fenomena embun es. Hilangkan anu air.
Embun yang menempel pada rumput serta dedaunan.
Dan berubah menjadi butiran es ini bahkan menarik perhatian sejumlah wisatawan yang penasaran untuk melihat langsung kejadian langka ini.
Seperti yang tadi kita sudah sampaikan ya, kita akan melihat langsung bagaimana kondisi cuaca terkini di dataran tinggi Dieng.
Kita kini sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Robi Sofwan Amin, langsung dari Dieng, Jawa Tengah.
Ya, Roby, selamat pagi. Cuaca kan dilaporkan di sana sangat dingin sekali ya.
Minus 11 derajat Celcius. Coba kira-kira Anda gambarkan kepada kita di sini nih.
Di suhu minus 11 derajat Celcius itu akan seperti apa suasana atau bukan suasana ya?
Keadaan di sana gitu ya, sedingin apa sih?
Perubahan di tubuh gitu ya.
Iya. Selamat pagi ya, good morning Prabu dan juga Lady.
Saya ceritakan pertama kondisi saat ini.
Bahwa saat ini saya lihat di AWS ya, alat yang dipasang oleh BMKG di belakang saya ini.
Kemudian menunjukkan suhu saat ini mencapai sekitar 12 derajat.
Kalau pagi tadi saya cek suhunya itu sekitar 7 derajat.
Ini cukup dingin ya.
Mungkin untuk menggambarkannya kalau Anda pakai pendingin ruangan itu suhunya sampai 16 derajat seperti apa.
Nah, ini diturunkan sampai ke 7 derajat.
Tentunya akan berasa cukup menusuk dinginnya.
Sebelumnya, tepatnya tanggal 5 Agustus kemarin itu.
Terjadi suhu yang cukup ekstrim, yaitu mencapai 11 derajat dari alat AWS yang dipasang oleh BMKG ini.
Dan dampaknya seperti apa?
Anda bisa saya gambarkan mungkin di video di layar juga bisa dilihat.
Hamparan rumput yang ada di kawasan Candi Arjuna ini kemudian memutih.
Jadi kalau pada suhu 11 derajat ini.
Anda bisa menyaksikan.
Candi Arjuna di sekelilingnya diselimuti oleh embun es yang meluas begitu dengan pemandangan yang cukup eksotis.
Dan buat wisatawan ini cukup sangat menarik sekali dan menjadi antusiasme.
Seperti pagi tadi saya ketemu dengan wisatawan dari Surabaya.
Bersama keluarga sengaja datang ingin melihat secara langsung fenomena alam embun es ini.
Dan tetapi di sisi lain ya.
Bagi para petani ini kemudian menjadi bencana atau musibah.
Karena tanaman-tanaman kentang yang ditanam oleh petani jika terkena embun es atau frost atau orang yang menyebutnya embun upas.
Ini berdampak terhadap tanaman kentang yang kemudian menghitam.
Dan kemudian layu, kemudian mati, dan mereka gagal panen.
Nah, pada saat suhu 11 derajat, saya gambarkan lebih luas.
Tidak hanya di kawasan Candi Arjuna.
Tetapi ini meluas sampai.

Jadi frost atau embun es itu juga masuk ke pemukiman warga.
Sejauh ini tidak ada laporan terkait dengan dampak secara kesehatan mungkin ya.
Bagi warga karena kondisi suhu dingin ini berada pada dini hari.
Pada pagi hari.
Sehingga aktivitas warga belum keluar rumah.
Dan mereka lebih banyak di dalam rumah.
Dan suhunya tentunya lebih hangat jika dibandingkan di luar.
Dan meski suhu dingin, kalau sudah memasuki pukul 7 ke atas gitu,
Seperti saat ini sinar matahari sudah bersinar ini.
Kita cukup hangat, Prabu dan Lady.
Sehingga suhu dingin dan sinar matahari ini menjadi suasana ini lebih nyaman begitu.
Yang Anda katakan bahwa memang ada dampaknya untuk para petani kentang.
Nah, ini bisa dibilang adalah fenomena tahunan begitu ya yang terjadi di Dieng.
Lalu bagaimana sebenarnya antisipasi petani di sana?
Apakah memang sudah ada antisipasinya?
Dan juga dari pemerintah setempat untuk ganti rugi atau semacam itu untuk bagaimana menyemangati para petani kentang yang ada di sana.
Ya, fenomena ini bukan tahun ini saja terjadi.
Tetapi sudah berulang kali, bertahun-tahun, hampir setiap tahun.
Masyarakat Dieng mengenal ini sebagai embun upas yang kemudian mengancam tanaman mereka.
Dan secara alamiah mereka juga sudah mengerti itu dan melakukan langkah-langkah antisipasi.
Kalau dilihat dari geografisnya, ini terjadi pada lahan yang berada di lembah, di cekungan.
Sehingga di lokasi itulah yang kemudian fokus para petani ini kemudian melakukan antisipasi.
Yang pertama berkaitan dengan jarak tanam.
Prediksi bahwa muncul frost embun es ini kan sudah diketahui ini akan terjadi pada bulan Juni, Juli, Agustus, puncaknya hingga ke bulan September selama musim kemarau.
Dan jika musim hujan sudah tiba, ini sudah tidak terjadi lagi.
Nah, itu yang kemudian mereka menghitung secara alamiahnya begitu.
Tetapi ada upaya lain tentunya yang dilakukan oleh para petani.
Secara mandiri mereka dengan melakukan upaya menutup tanaman-tanaman kentang yang saat ini sedang mulai tumbuh dan menuju ke arah masa panen.
Tinggal menunggu waktu misalnya begitu.
Mereka menutup atau kemudian memberikan air kepada tanaman itu agar es ini tidak lekat di tanaman kentang.
Dan kemudian berdampak terhadap.
Kematian atau gagal panen.
Nah, di sisi lain pemerintah, saya juga berbincang dengan kepala desa Dieng Kulon ya.
Terkait dengan dampak embun es atau frost ini kepada para petani kentang.
Sejauh ini sudah didata, sudah dilakukan pendataan berapa luasannya yang terdampak, berapa kerugiannya dari para petani ini.
Dan tentunya sudah dikomunikasikan juga dengan pemerintah Kabupaten Banjarnegara.
Tetapi saat jauh ini belum ada kebijakan-kebijakan yang konkret.

Informasi himbauan terkait dengan kondisi cuaca, kondisi suhu yang itu kemudian diharapkan petani bisa menyesuaikan dengan kondisi alam.
Oke baik, Roby, terima kasih atas laporannya.
Jangan lupa untuk tetap hangat ya, minum teh hangat juga dan sarapan yang banyak karena perlu fit. Iya, jaga
iya juga sarapan